Perusahaan otomotif di dunia ramai-ramai mengubah mobil klasik menjadi bertenaga listrik.
Mereka memodifikasi mesin mobil jadi lebih murah dan ramah lingkungan.
Sepintas mobil Gordon Kibble keluaran Inggris tahun 1960 ini seperti mobil kuno yang unik.
Namun sangat spesial, mobil retro klasik ini sudah dilengkapi mesin bertenaga listrik.
Gordon Kibble bertenaga listrik ini ditampilkan dalam pameran mobil di Birmingham, Inggris.
Banyak pabrik mobil otomotif telah memodifikasi kendaraan klasik menjadi tenaga listrik karena keandalannya.
Pemilik mobil juga bisa menghemat pengeluaran untuk membeli BBM dan pastinya lebih ramah lingkungan.
Salah satu mobil sport Jerman paling ikonik yang pernah dibuat.
Atau Jaguar E-Type yang mesin bensin 4,2 liternya diganti dengan motor listrik.